Haru dan pelukan sayang istri, anak, serta keluarga.
Menyambut kepulangan 9 warga negara Indonesia.
Yang tiba dari Ukraina.
Di Bandara Kuala Namu Deli Serdang, Selasa malam.
Yuli Kartika begitu bahagia dapat bertemu kembali.
Dengan suaminya Zulham Ramadan.
Yang telah 2,5 tahun pergi bekerja mencari nafkah di Ukraina.
Namun sang anak yang ditinggal ayahnya merantau sejak bayi.
Tak lagi mengenalinya.
Suasana haru juga dirasakan Amri Abbas saat disambut istrinya Sri Wahyuni.
Apalagi Amri Abbas sudah sejak 2018 bekerja di Ukraina.
Setelah sebelumnya bekerja di cabang perusahaan yang ada di Yordania.
Sejak 2011 hingga 2016.
9 WNI ini mengaku perjalanan mereka pulang ke tanah air.
Sempat terjebak di medan perang selama 22 hari.
Akhirnya mereka dikawal pasukan Ukraina.
Keluar ke kota Warsawa.
Polandia, Sabtu lalu.
Sehari kemudian mereka baru diterbangkan ke Jakarta.
Perjalanannya kalau dari Chernihiv itu Ukraina.
Itu memang sangat mengerikan.
Di sana rupanya pusat perang di sana.
Jadi itu sangat sulit untuk mengeluarkan memang betul.
Itu tim juga bekerja sudah keras.
Cuma karena jalannya belum ada jadi susah.
Kepulangan 9 WNI ini.
Berkat video yang dibuat Muhammad Raga Prayudya di media sosial.
Video itu mengabarkan kondisi mereka yang terjebak.
Di tengah perang Ukraina Rusia.
Kabar ini langsung direspon Kementerian Luar Negeri.
Dan pemerintah Kota Binjai.
Ya, karena kan pada masa itu kan belum ada tindakan dari.
Maksudnya belum ada orang tahu kami masih di Ukraina.
Ya, saya ambil video, ya saya upload di Facebook, ya saya pun.
Nggak nyangka juga kalau bisa seviral itu.
Rupanya banyak yang lihat termasuk pemerintah lah.
Barulah semua memperhatikan kami di sini.
Termasuk di pemerintah daerah Kota Binjai.
Pihak keluarga juga tak henti mengucapkan syukur.
Kepada semua pihak yang telah membantu kepulangan ke tanah air.
Oh, kalau kabar namanya saya seorang istri, Pak.
Ya pasti bercambuk lah Pak, ya sedih ya gimana ya.
Nangis 10 hari, saya selama 10 hari saya kurang tidur kok, Pak.
Cuman saya merasakan tidur 5 jam itu setelah suami saya sampai Polandia.
Ya, sampai Polandia selamat, baru saya bisa merasakan tidur.
Khawatir pasti ya, tapi saya coba tenang biar nggak kepikiran, nggak jatuh sakit kan.
Suami saya pun terus menyupport bahwasannya dia baik-baik saja.
Jadi kami pun tidak memikirkan sesuatu yang buruk.
Selalu memikirkan yang baik, karena kami yakin pasti pulang. Dari 9 pekerja migran di Ukraina ini, 6 di antaranya asal kota Binjai dan 3 lainnya asal Kabupaten Langkat. Setelah melengkapi administrasi kepulangan di pos pelayanan pekerja migran Indonesia Bandara Kuala Namu, rombongan kemudian pulang ke kampung halamannya masing-masing.